Dan untuk mengetahui kondisi terkini dari kebakaran di California Selatan,
Sudah terhubung melalui sambungan Skype dengan Bapak Ardian Budi Nugroho,
Konsuler Penerangan dan Sosial Budaya kedua KJRI di Los Angeles.
Selamat pagi waktu Jakarta, Bapak.
Sejauh ini bagaimana perkembangan, baik Bapak, bagaimana perkembangan terkini dari proses pemadaman kebakaran di California Selatan? Selamat pagi.
Apakah sejauh ini ada warga negara Indonesia yang terdampak akibat kebakaran ini?
Baik, jumlah WNI yang berada di California Selatan sebanyak 57.000 warga negara Indonesia.
Hingga saat ini kami terus berkoordinasi dengan kelompok masyarakat Indonesia dan diaspora Indonesia.
Syukur alhamdulillah bahwa tidak ada warga negara Indonesia yang terdampak akibat kebakaran di California Selatan.
Baik, lalu Pak Ardian, apakah ada himbauan dari Konsulat Jenderal RI di sana untuk para WNI atas kebakaran ini?
Baik, kami juga sudah menyebarluaskan melalui media sosial kami bahwa kepada masyarakat atau warga negara Indonesia yang berada di Southern California untuk selalu berhati-hati.
Juga selalu mengikuti berbagai berita yang dikeluarkan secara resmi oleh pemerintah di California Selatan.
Dan kami juga membuka hotline di nomor +1 590 8095 yang bisa digunakan oleh seluruh warga negara Indonesia.
Baik, lalu apakah sejauh ini ada koordinasi dari pihak KJRI dengan pihak otoritas tempat di Los Angeles?
Baik, kebakaran ini bermula Selasa dini hari lalu waktu California Selatan atau sekitar Selasa malam.
Kami langsung berkoordinasi dengan LA Police Department dan LA Fire Department untuk mengikuti segala perkembangannya.
termasuk apabila ada informasi informasi yang diperoleh oleh kjri dan la fire department
Informasi-informasi yang mungkin berakibat kepada warga negara Indonesia atau propertinya.
Baiklah Pak Ardian, ini kan kebakaran sudah berlangsung cukup lama Pak ya, dan hingga kini belum kunjung padam.
Lalu dikatakan kan dilaporkan ada pemadaman listrik yang dilakukan di sana yang telah memberi efek untuk 3 juta warga California di sana yang tidak ada listrik.
Lalu bagaimana dengan pihak KJRI di sana? Apakah ada warga Indonesia yang terkena?
Dampak akibat pemadaman listrik ini?
Ya, pertama terjadinya kebakaran ini karena sudah lama sekali musim kering, lalu ada dahan yang jatuh dan menimpa perangkat listrik sehingga terjadi kebakaran.
Oleh karena itu pemerintah setempat langsung mematikan di sejumlah area listrik yang berakibat pada pemadaman lebih dari 7.000 rumah.
Jadi kami juga sudah mengecek memang daerah yang terlanda kebakaran ini bukan konsentrasi di mana warga negara Indonesia tinggal, ini berada di sekitar daerah barat dari Los Angeles.
Sementara warga negara Indonesia umumnya tinggal di daerah Los Angeles atau di sebelah timur Los Angeles.
Baik, Pak Ardian, terima kasih banyak atas waktunya bersama kami di CNN Indonesia and stay safe.